MBZ, kita lihat peningkatan volume kendaraan yang terjadi di Pelabuhan Merak, Cilegon, Banten sejak Jumat malam.
PT ASDP memprediksi puncak arus mudik terjadi mulai pada Jumat malam hingga hari ini.
Sejak Sabtu pagi, antrian mobil pemudik mengular di Dermaga 6 atau Terminal Eksekutif Pelabuhan Merak.
Kendaraan yang melalui Pelabuhan Merak didominasi oleh kendaraan roda 4 dan berasal dari kawasan Jabodetabek.